Ya tentu kita ingin menjadi ketua umum partai suatu saat nanti.
Tentu kita ingin menjadi ketua DPR suatu saat nanti.
Tentu kita ingin menjadi presiden suatu saat nanti.
Itu kan hal yang lumrah.
Semua orang punya cita-cita yang sama.
Mungkin semua orang juga memikirkan hal yang sama.
Tetapi apakah itu suatu keharusan?
Ya tidak harus.
Kalau garis tangan kita nggak ke sana, ya sudahlah tidak ke sana.
Tapi kita bisa berupaya ke sana ya boleh.
Tapi janganlah kita pernah sedih.
Dan kita menyesali kehidupan ini.
Kalau kita tidak pernah mendapatkan sesuatu.
Apa yang kita inginkan dan kita cari.
Politisi muda satu ini jarang tampil di depan publik.
Namun akhirnya mau meluangkan waktu untuk belak-belakan.
Menjawab bagaimana strategi partainya.
Menggaet suara generasi milenials dan bagaimana juga.
Politisi muda ini menjawab.
Stigma ia menjadi anak emas dan juga putra mahkota.
Di Partai Demokrat dan menyandang nama Yudhoyono di belakang namanya.
Kita sudah bersama dengan Ketua Komisi Pemenangan Pemilu dari Partai Demokrat.
Sekaligus Ketua Fraksi Demokrat Edi Baskoro Yudhoyono.
Terima kasih sekali Mas Ibas atas waktunya.
Selamat datang.
Terima kasih sudah mau meluangkan waktu.
Dan ini momen langka sekali.
Karena kita pengen menunjukkan ke generasi milenials bahwa.
Banyak sekali ya jabatan yang diemban.
Seperti Ketua Komisi Pemenangan Pemilu.
Kemudian Ketua Fraksi Demokrat.
Gimana cara bagi waktunya?
Mau maju caleg lagi dari Dapil Jawa Timur 7.
Ya, tentunya saya bersyukur ya.
Atas penugasan dan amanah partai.
Kader Partai Demokrat.
Saya sendiri Edi Baskoro Yudhoyono.
Yang sudah berjuang.
Dari tahun mungkin sebelum 2009.
hingga hari ini dua ribu delapan belas
Diberikan tentunya kepercayaan sebagai ketua fraksi.
Dan juga Ketua KPP Partai Demokrat.
Tentu itu bukan hal yang mudah.
Tetapi juga bukan berarti.
Tidak bisa dilakukan dari waktu ke waktu.
Apakah itu yang berkaitan dengan fraksi.
Yang berkaitan dengan partai.
Dan juga yang berkaitan dengan konstituen.
Yang ada di dapil saya sendiri.
Bagaimana kita juga bisa membuat pekerjaan-pekerjaan itu semakin mudah.
Dengan menggunakan sistem-sistem yang sudah kami siapkan selama ini.
Mas Ibas juga maju sebagai caleg di DPR RI.
Dari Dapil Jawa Timur 7.
Nah, kita mau tanya.
Banyak gak sih sebetulnya generasi milenial?
Dan juga pemilih milenials di dapilnya Mas Ibas ini?
Tentunya dapil di mana pun itu.
Pasti ada generasi muda.
Ada generasi milenial yang hidup.
Dan tumbuh berkembang.
Apakah di tempat-tempat kehidupan kemasyarakatan.
Dan juga di tempat-tempat pekerjaan.
Yang selama ini mungkin mereka.
berkembang untuk bekerja sehari harinya
Saya menganggap generasi muda adalah generasi yang potensi.
Untuk kita ajak, kita dekati.
Dan juga kita mengertikan.
Mereka harus tersosialisasikan.
Dan juga harus mengerti bahwa politik itu bisa menjadi bagian.
Merubah kehidupan mereka di masa depan.
Tapi ada program khusus nggak sih, Mas?
Sebetulnya yang diluncurkan oleh Mas Ibas?
Dan juga tim kepada para pemilih generasi milenial di dapilnya Mas Ibas?
Tentunya kita juga terus menyiapkan strategi.
Strategi, cara-cara pola dan kampanye yang menarik.
Yang sesuai dengan kebutuhan mereka.
Apakah melalui kegiatan-kegiatan kemasyarakatan, kepemudaan.
Apakah yang berkaitan dengan tentunya sosial media.
Dan kecanggihan-canggihan teknologi yang berkaitan dengan internet dan seterusnya.
Tentu Partai Demokrat mengajak kepada generasi milenial.
Untuk tidak sungkan-sungkan datang ke Partai Demokrat.
Menjadi bagian membesarkan dan berjuang bersama-sama.
Untuk masa depan pemuda yang lebih berkualitas.
Kualitas.
Depan bangsa kita yang lebih maju.
Lebih sejahtera dan lebih demokratis.
Generasi milenials itu kan sekarang ini gandrung sekali dengan media sosial.
Dan kalau kita lihat belakangan ini.
Banyak sekali politisi yang tiba-tiba ngevlog.
Kemudian pakai jaket bomber.
Kemudian pakai sneakers, terus.
Kemudian punya Instagram yang sebelumnya nggak pernah punya Instagram.
Nah, menurut Anda apakah politisi sekarang ini harus bergaya seperti anak generasi milenial?

Artinya politisi tidak hanya politisi milenial.
Atau politisi generasi muda harus menggunakan teknik-teknik, cara-cara yang terbarukan.
Yang ada di hadapan kita.
Termasuk mereka-mereka yang senior, orang-orang tua kita.
Dan para politisi terdahulu juga menggunakan cara-cara yang menarik.
Yang bisa mendulang suara, bahkan meyakinkan kepada mereka.
Melalui ya media-media yang saya pikir beragam lah seperti itu.
Nah, Partai Demokrat juga sama.
Silakan saja dicek bahwa kami, saya sendiri.
Merupakan generasi peralihan milenial.
Kalau milenial itu kan biasanya rentan waktu usia 18 hingga 38 tahun gitu.
Kami juga sudah menggunakan cara-cara pendekatan ke masyarakat.
Ke generasi muda melalui kegiatan-kegiatan seperti itu.
Saya sih bersyukur saja kalau kegiatan-kegiatan yang langsung menggunakan.
Dan lain-lain sebagainya, termasuk website homepage pribadi.
Dan lain-lain itu digunakan dari waktu ke waktu.
Tetapi bukan hanya itu permasalahannya.
Kita ingin mereka generasi muda itu dimengertikan.
Agar yang ada itu adalah isinya.
Kita tidak ingin hanya saja. casingnya
Kita ingin benar-benar apa sih yang ditawarkan.
Program-program apa sih yang ingin disampaikan?
Dan substansinya apa sehingga mereka merasa menarik nih.
Untuk kita dengar dan kita tonton.
Kita mau juga ternyata anak-anak muda itu terlibat aktif.
Karena ada gagasan-gagasan, karena ada solusi-solusi.
Karena ada program-program aksi.
Mereka ingin sesuatu yang konkret, yang nyata seperti itu.
Yang dibilang oleh sebagian pengamat mereka adalah undecided voters.
Ataupun unpredictable voters karena mereka gampang sekali nge-swing.
Menurut Anda mereka ini melek politik gak, Mas?
Ya, tentu tugas bersama.
Tugas kita bersama untuk meyakinkan agar mereka-mereka tidak apatis.
Mereka harus hidup dengan sesuatu yang akan mereka rasakan.
Ya tentu demokrasi itu kan lahir karena keterlibatan.
Karena voice, karena suara, karena juga aspirasi dan harapan masyarakat.
Kita ingin yang muda itu yang outspoken.
Yang juga sangat lantang menyampaikan sesuatu kritis.
Tetapi juga tidak sedikit mereka juga memberikan solusi.
Juga mau memberikan sesuatu yang baik untuk kehidupan kita.
Mereka juga harus mau terlibat.
Jangan sampai mereka juga cenderung ya acuh.
Mereka tidak mau mengikuti politik kekinian hari ini.
Mereka juga tidak tahu terkait isu-isu terkini.
Mereka juga misalkan nanti di saat pemilihan mereka cenderung tidur.
Tidak datang ke TPS, bahkan tidak memilih.
Ya, akhirnya kita kembalikan lagi kepada pemuda.
Saya hanya bisa menyerukan.
Mari generasi muda, mari millennials datang.
Dan kita buat politik itu menyenangkan, fun.
Sebagai Ketua Komisi Pemenangan Pemilu.
Anda lebih percaya ya bahwa generasi muda ini bisa membuat perubahan yang lebih baik.
Bagi dunia politik kita dibandingkan generasi sebelumnya.
Atau generasi orang tua kalau kata anak muda sekarang.
Muda ini kadang-kadang salah juga.
Kadang-kadang yang muda ini terlalu banyak mengkoreksi yang terdahulu.
Kadang-kadang ada yang mengatakan bahkan kalau perlu kita potong satu generasi.
Bahwa kita ini hadir karena jerih payah dan perjuangan mereka semuanya.
Baik dari pendiri bangsa, para pemimpin kita, presiden-presiden terdahulu.
Nah, yang muda ini belum pernah menjadi tua, betul?
Yang tua sudah pernah memuda.
Nah, kita hanya punya semangat, punya harapan, dan punya energi untuk melaju lebih cepat.
Termasuk idealisme yang saya pikir perlu dipertahankan.
Tetapi tidak hanya idealisme.
Idealisme yang pragmatis, yang adaptif, yang fleksibel.
Yang bisa juga menjadikan keseragaman dari solusi-solusi yang ada.
Nah, saya pikir yang muda punya prospek ke depan.
We are the future. Kita adalah masa depan.
Apakah saya merupakan politisi yang seperti dikarbit begitu?
Kalau Mbak Nana tak tahu ya.
Bagaimana saya di Demokrat juga mengikuti seluruh jenjang.
Saya dilatih beberapa minggu.
Ikut pelatihan 1, pelatihan 2, pelatihan 3.
Saya pun tidak langsung ujuk-ujuk menjadi ketua KPP.
Tidak juga ujuk-ujuk menjadi sekjen ketika itu.
Mas Ibas bicara soal regenerasi kepemimpinan.
Seperti kita tahu kan partai partai besar.
Dan juga partai-partai yang lain di Indonesia itu.
Banyak dipimpin oleh orang orang tua dalam tanda kutip.
Seperti di PDIP ada Bu Mega.
Kemudian di Partai Demokrat ada Pak SBY.
Kemudian di Gerindra ada Pak Prabowo.
Menurut Anda sudah saatnya nggak sih bahwa
Anak muda ataupun generasi muda ini memimpin partai.
Dan juga memimpin negara ini?
Susah juga pertanyaan ini.
Regenerasi itu suatu keniscayaan.
Di mana pun kita, pasti kita harus memikirkan.
Bagaimana regenerasi ke depan.
Negara ini kan juga harus berkesinambungan.
Seperti yang saya sampaikan.
Harus ada regenerasi.
Dari satu pemimpin ke pemimpin lain.
Nah, sama juga dengan partai politik.
Saya yakin sekali regenerasi itu akan terus mengalir.
Dari waktu ke waktu sampai dengan pada saatnya nanti.
Kita tidak bisa melupakan peran serta para senior.
Partai politik di Demokrat.
Tapi kita juga terus harus mau belajar, berguru.
Yang muda-muda ini juga harus banyak.
Melakukan aktivitas yang kira-kira bisa membangun partainya.
Dan juga meyakinkan kepada publik bahwa.
Regenerasi sudah siap pada saatnya nanti.
Untuk dilanjutkan tongkat-tongkat estafet kepemimpinan.
Anda siap jika suatu saat memimpin partai?
Ini pertanyaan lagi nih ya.
Tapi pertanyaan tidak santai.
Kesiapan itu tergantung kita.
Apakah kita siap?
Siap itu bukan hanya sekedar emosi siap.
Atau hasrat yang siap.
Tetapi secara keseluruhan.
Apakah kita juga sudah tepat ketika memimpin partai politik?
Apakah kita juga sudah saatnya nanti akan memimpin partai politik?
Tinggal waktu yang akan.
Saya tidak bisa menjawab iya atau tidak.
Tinggal kita melihat.
Bagi saya ini hidup ini seperti perjuangan.
Hidup ini sebuah proses.
Proses itu harus kita lalui dari masa ke masa.
Yang penting do our best.
Punya ambisi nggak Mas jadi ketua umum Partai Demokrat ke depan?
Yang jelas gini.
Saya hanya ingin menyerukan kepada siapa pun, termasuk generasi muda.
Dan kita harus yakinkan semua perhelatan waktu ke waktu itu.
Dapat kita penuhi dari masa ke masa.
Siap tidak siap, mau tidak mau.
Ya, biarkan nanti proses demokrasi yang menentukan.
Saya ini juga menjadi bagian yang mengikuti proses demokrasi.
Saya tidak terpilih dalam proses yang lepas dari demokrasi.
Kami pun terpilih sebagai anggota DPR RI dari rakyat.
Karena suara itu datang dari rakyat.
Di partai politik saya pikir demikian.
Apalagi Partai Demokrat.
Biarkan nanti ya para pemangku hajat pada saatnya nanti.
Yang akan menentukan siapa yang tepat.
Tapi kita akan terbuka.
Dan kita memberikan kesempatan yang sama.

Termasuk mereka-mereka yang mungkin kira-kira.
Juga memiliki peluang.
Sebetulnya banyak yang bertanya ya.
Apa sih modal seorang Edi Baskoro itu bisa jadi ketua Komisi Pemenangan Pemilu di Partai Demokrat?
Bisa jadi ketua fraksi di Partai Demokrat.
Banyak loh yang bertanya.
Pasti muda itu akan dicap mereka tidak berpengalaman.
Yang muda itu dipikir mereka tidak punya gagasan.
Tidak punya strategi.
Tidak punya cara.
untuk menjalankan segala hal
Untuk menjalankan segala sesuatu yang ada di depan mereka.
Janganlah jawab kesangsian itu dengan kata-kata.
Jawablah segala kesangsian itu dengan kerja dan karya yang nyata.
Yang muda itu ya harus bisa menunjukkan.
Membuktikan bahwa di mana pun kita ditugaskan.
Apakah itu sebagai ketua fraksi kita benar-benar bisa mengawal kebijakan-kebijakan partai.
Dalam kondisi yang sangat penting.
Prioritas kita juga harus kita kedepankan.
Untuk tujuan besar partai.
Di Komisi Pemenang.
Pemilih pun demikian.
Kita juga harus bisa berkolaborasi.
Bersinergi bersama-sama dengan seluruh kader.
Tidak hanya di pusat.
Di daerah dan di kabupaten kota.
Termasuk para anggota legislatif.
Untuk berjuang bersama.
Ini adalah kegiatan yang bergotong royong.
Yang secara kesinambungan dilakukan serentak.
Tidak hanya keberhasilan itu datang untuk saya sebagai ketua KPP.
Kalaupun kalah belum tentu.
Tapi berhasil juga demikian.
Oke, jadi nggak baper ya.
Kalau misalnya ada orang yang nyinyir.
Oh, Mas Ibas ini nggak punya modal untuk jadi ketua komisi pemenangan pemilu.
Ataupun jadi ketua fraksi.
Jadi kan politisi sekarang nggak boleh baperan ya.
Silakan Mbak Nana melihat track record saya.
Apakah saya merupakan politisi yang seperti dikarbit begitu?
Kalau Mbak Nana tak tahu ya.
Bagaimana saya di Demokrat juga mengikuti seluruh jenjang.
Saya dilatih beberapa minggu.
Ikut pelatihan 1, pelatihan 2, pelatihan 3.
Saya pun tidak langsung ujuk-ujuk menjadi ketua KPK.
Tidak juga ujuk-ujuk menjadi sekjen ketika itu.
Saya pun ikut berproses.
Dari ketua steering committee, dari ketua OC, dari Korwil, dari keanggotaan biasa saja pun saya lakukan.
Termasuk di fraksi.
Apakah seorang EBY, Ibas, ketika menjadi anggota DPR langsung menjadi ketua fraksi?
Saya boleh memiliki hak yang sama terhadap yang lain-lain.
Karena saya berproses berdemokrasi dan saya juga meraih suara juga di konstituen sendiri.
Apakah kemudian saya menuntut menjadi ketua DPR?
Kah ketika itu? Apa menuntut menjadi ketua fraksi kah ketika itu?
Tapi saya ya mengikuti saja amanah partai.
Ketika menjadi anggota, ya menjadi anggota yang baik.
Ketika menjadi ketua fraksi, ya menjadi ketua fraksi yang baik.
Saya pikir di mana pun kita harus bisa menempatkan diri dan do the best. Oke.
Menyandang nama Yudhoyono di belakang nama Anda, rasanya gimana, Mas?
Karena banyak yang bertanya loh.
Saya dilahirkan dan dibesarkan dari keluarga yang baik.
Tentu aspirasi dan rasa itu akan menjadi bagian yang tak terpisahkan dalam kehidupan saya.
Saya dididik menjadi seorang anak tentara, cucu tentara.
Dan dibesarkan terus-menerus oleh kedua orang tua.
Bahkan kemudian juga ikut menikmati secara tidak langsung.
Segala fasilitas, kemuliaan menjadi anak presiden.
Kemudian saya juga diberikan kesempatan untuk menempuh jalur politik di partai yang didirikan oleh beliau.
Tentu itu adalah ungkapan rasa syukur yang tidak bisa saya bayar atau gantikan dengan hal apa pun.
Nama baik itu menjadi penting.
Tetapi apakah nama baik cukup?
Itulah menjadi tantangan bagi saya.
Bagaimana saya harus bisa menjaga nama besar itu.
Saya terlahir sebagai anak atau cucu keluarga besar Sarwo Edhie Wibowo.
Saya terlahir sebagai anak Yudhoyono.
Dan kemudian harus saya sandang dan harus kita yakini bahwa apa pun itu harus kita jaga dan kita rawat sebaik-baiknya.
Ngomong-ngomong soal dibully, kemudian dikecam oleh netizen, kemudian oleh lawan-lawan politik dan juga oleh masyarakat.
Terutama ayah Anda Pak SBY kan sering sekali ya dikait-kaitkan dengan beberapa kasus.
Beliau pernah menyampaikan sesuatu nggak kepada Anda?
Sebagai salah satu.
Tokoh muda di partai, putranya juga, untuk menghadapi itu serangan-serangan itu semua?
Saya harus menyampaikan kepada Mbak Nana.
Seorang pemimpin itu tidak akan pernah luput dari badai.
Semakin tinggi pohon, semakin besar juga angin.
Pak SBY pernah menjadi presiden Republik Indonesia.
Dan kemudian memimpin selama 10 tahun di era demokrasi.
Semuanya berhak berbicara, semua berhak protes, semua berhak kritis.
Tidak sedikit mendapatkan pujian.
Kalau Mbak Nana membaca buku Selalu Ada Pilihan.
Itulah isi hati dari beliau, bagaimana ya hati, pertautan, kesabaran, menahan emosi selama 10 tahun.
Tapi beliau tidak pernah ya mengesampingkan itu semuanya, bahkan terus fokus.
Saya tidak pernah merasa menjadi anak emas.
Saya tidak pernah juga merasa seperti putra mahkota.
Dan saya tidak juga menuntut saya menjadi anak emas atau sebagai menjadi putra mahkota.
Generasi milenial satu generasi muda kan sukanya yang autentik ya, Mas.
Apa yang membuat Anda berbeda dari Pak Susilo Bambang Yudhoyono?
Saya adalah kader muda, katakanlah begitu.
Saya adalah anggota DPR muda ketika itu, ketika masyarakat mempertanyakan di 2009 lalu.
Apa bisa anak-anak muda itu terjun ke politik?
Mungkin saya pertama kali pioneer lah, boleh dikatakan bersama teman-teman rekan-rekan yang lain.
Ketika itu politik itu milik yang tua, politik itu milik yang berpengalaman.
Tapi kita bisa berhasil dan kemudian kita bisa menunjukkan konsistensi itu.
Sejak awal Pak SBY itu memang mengkader Anda dan Mas Agus untuk.
Terjun ke politik ya.
Kan Anda duluan ya yang terjun ke politik pada pemilu legislatif 2009.
Kemudian langsung jadi sekjen. Memang sudah dikader sejak awal ya?
Keputusan terjun ke politik itu terus terang saya ambil dengan sendirinya.
Tentu kami berdiskusi dengan Pak SBY dan Ibu Ani.
Apakah tepat ketika saya menjadi bagian untuk terjun ke politik praktis?
Ketika itu niat dan cita-cita saya adalah untuk bagaimana membantu memenangkan beliau di periode.

Saya belajar, bertemu, bergaul, dan diberikan pendidikan-pendidikan.
Sekaligus juga mengkampanyekan ketika itu belum gandrung sosial media.
Saya juga sudah memulai ketika itu berkampanye melalui Friendster, katakanlah seperti itu.
Tempat apa sarana-sarana lain.
Nah, itu juga bagian dari satu penggalan kisah yang kami pertahankan.
Anda sering sekali dibandingkan dengan kakak Anda ya.
Sebagai sama-sama disiapkan untuk memimpin partai ke depan.
Sebagai putra mahkota, bagaimana Anda menjawab ini?
Tidak masalah bagi saya.
Baik EB dan AHY tetap saja SBY.
Mau pilih kambing hitam atau kambing putih?
Kambing putih punya siapa? Punya saya. Loh.
Jadi yang mana? Ya dua-duanya punya saya.
Artinya Mas AHY punya karakter, punya pemikiran, punya visi misi, dan punya semangat yang besar.
Ya, saya.
Bersyukur dan kita senang kita punya kekuatan.
Berarti regenerasi di Partai Demokrat sudah bertambah lagi.
Ada peran Mas Ahy.
Apakah peran EB tidak ada?
Pasti ada juga.
Apakah kita menonjolkan diri sendiri? Belum tentu juga.
Biarkanlah nanti publik, dalam hal ini masyarakat Demokrat dan publik luas.
Ya, melihat semuanya itu.
Dan saya malah senang kalau itu terjadi di Partai Demokrat.
Saya berharap itu jadi partai-partai lain juga.
Itu yang kita dambakan, regenerasi itu terjadi di mana pun.
Tetapi proses harus dilalui.
Tidak langsung datang begitu saja dan kita tidak given.
Ini bukan negara kingdom, ini adalah negara demokrasi.
Kita berproses secara demokratis. Oke.
Tapi banyak juga kita tanya ke generasi milenials dan juga masyarakat.
Mereka banyak mengasosiasikan bahwa Partai Demokrat adalah partai keluarga.
Dimiliki oleh keluarganya Pak SBY. Bagaimana Anda menjawab ini?
Saya tidak mengatakan demikian.
Benar Pak SBY bersama Founding Fathers Partai Demokrat.
Menggagas membuat Partai Demokrat yang nasionalis, religius.
Partai untuk semua golongan yang memiliki platform untuk kemajuan, kesejahteraan, dan pembangunan.
Tetapi apakah pengurus dan kepemimpinan Partai Demokrat kemudian diisi secara terus-menerus oleh keluarga?
Ya silakan saja, ada track recordnya kan.
tapi apakah kunci kuasa
Tapi apakah kunci-kunci kepartaian itu dipegang oleh keluarga semuanya?
Ya belum tentu juga.
Tapi sekali lagi, di negara demokrasi seperti ini,
Bukan kita stereotyping antara keluarga dan non keluarga.
Antara blood versus water gitu ya.
Semuanya memiliki kesempatan yang sama.
Artinya Anda membuka peluang bahwa jika nantinya ada tokoh muda dan juga proses demokrasi berjalan di Kongres.
Semua orang punya kesempatan yang sama untuk memimpin partai, bukan hanya keluarga Pak SBY begitu?
Sangat terbuka. Oke.
Yang penting tidak dipengaruhi dengan politik-politik yang berseberangan.
Apalagi menjadi cara-cara untuk menghancurkan dan meruntuhkan Partai Demokrat.
Kalau itu kita mendapatkan yang terbaik, kita terbuka, we are welcome.
Bagaimana Anda menjawab stigma dan juga cibiran dari masyarakat, lawan-lawan politik?
Terutama juga yang dari kader internal bahwa Anda mendapatkan privilege menjadi anak emas.
Menjadi putra mahkota di internal partai dibandingkan dengan kader-kader Partai Demokrat yang lain, Mas?
Itu pasti banyak dong bermunculan gitu.
Saya tidak pernah merasa jadi anak emas.
Saya tidak pernah juga merasa seperti putra mahkota.
Dan saya tidak juga menuntut saya menjadi anak emas atau sebagai menjadi putra mahkota.
Beda ya kalau di Saudi begitu ya.
Tapi ini it's Indonesia, it's Demokrat.
Dan saya lebih nyaman dan senang dengan segala kemampuan, dengan segala proses, dengan segala cara, upaya.
Melakukan dari satu amanah ke amanah yang lain.
Gitu. Karena saya ini masih muda dan saya berpikir juga masih panjang.
Dan kita perlu kumpulan orang-orang hebat di sekeliling kita yang bisa membesarkan dan mencapai misi tujuan besar ke depan.
Terakhir Mas, apa target politik Anda ke depan?
Target kita ya sustain, kita terus berhasil.
Dan kita bisa mewujudkan mimpi indah itu kepada masyarakat.
Masyarakat itu sederhana.
Mereka itu ingin lebih diperhatikan.
Mereka itu ingin lebih maju hidupannya.
Mereka itu ingin lebih sejahtera.
Dan tentu negaranya dibangun.
Secara demokratis ya.
Itulah yang mereka inginkan, harapkan.
Dan komitmen itu yang kami lakukan dari waktu ke waktu.
Dan saya lupa menyampaikan bahwa Partai Demokrat juga memiliki 14 prioritas program.
Yang hari ini boleh dicek, Partai Demokrat adalah partai yang konsisten.
Menyuarakan, mengajak kepada masyarakat untuk memperhatikan bahwa kita memiliki poin-poin substansial.
Poin-poin yang bernas, yang berisi.
Yang sangat mengena ke dalam kehidupan mereka.
Termasuk program pertama kita kalau boleh saya sampaikan.
Itu adalah membuka lapangan kerja untuk para milenials dan kaum perempuan.
Karena yang muda itu butuh pekerjaan.
Mereka itu butuh aktualisasi.
Mereka itu butuh ruang untuk diberdayakan.
Seorang petugas partai, member of partai pasti punya ambisi ataupun target politik secara personal apa, Mas?
Masa gak mau jadi ketua umum partai?
Yang tentulah kalau kita bicara ambisi ya.
kalau kita boleh jujur bahwa kita bisa berpikir pikir tentang yang pentingnya adalah itu ya kan

Tentu kita ingin menjadi ketua DPR suatu saat nanti.
Tentu kita ingin menjadi presiden suatu saat nanti.
Itu kan hal yang lumrah.
Semua orang punya cita-cita yang sama.
Mungkin semua orang juga memikirkan hal yang sama.
Tapi apakah itu suatu keharusan?
Ya tidak harus.
Kalau garis tangan kita nggak ke sana ya sudahlah tidak ke sana.
Tapi kita bisa berupaya ke sana ya boleh.
Tapi janganlah kita pernah sedih.
Dan kita menyesali kehidupan ini.
Kalau kita tidak pernah mendapatkan sesuatu apa yang kita inginkan.
Kita cari.
Ya, seperti biasa sebagai penutup kita ada kuis.
Nanti saya akan kasih dua pilihan.
Mas Ibas harus pilih cepat satunya ya.
Ujian gampang pokoknya dalam 1 menit ya.
Harus pilih cepat ya.
Di antara dua pilih satu, oke?
Politisi baper atau politisi nyinyir?
Oke, basket atau sepak bola?
Salah satu, Ma.
Ya saya suka dua-duanya.
Salah satu.
Ya, oke lah, basket.
Oke, pilih jadi ketua umum Demokrat atau ketua DPR?
Ketua Umum Demokrat.
Oke, Prabowo atau Sandi?
Oke, itu tadi perbincangan ringan kita bersama dengan Ketua Komisi Pemenangan Pemilu dari Partai Demokrat.
Dan juga Ketua Fraksi Partai Demokrat.
Terima kasih sekali Mas Ibas atas waktunya.
Demikian perbincangan saya dengan Ketua Pemenangan Pemilu dari Partai Demokrat.
Yang juga Ketua Fraksi Demokrat.